Kasus gagal ginjal akut atipikal di Solo, Jawa Tengah dibantah oleh pihak RSUD Dr. Moewardi. Seorang pasien anak berusia 10 tahun yang dirawat di Rumah Sakit Dr. Moewardi awalnya mengalami penurunan fungsi ginjal setelah mengonsumsi sirup obat penurun panas tertentu. Namun setelah diperiksa lebih lanjut, dipastikan bahwa
Pasien disebabkan karena peradangan pada paru-paru dan infeksi saluran kencing. Setelah mendapatkan perawatan selama 7 hari, kini kondisi pasien sudah membaik. Pasien ini bukan tidak terdiagnosis sebagai pasien gagal ginjal akut progresif atipikal.
Karena tidak memenuhi syarat sebagai diagnosis itu.
Karena pada pasien ini tidak ditemukan hiperinflamasi pada ginjal dan juga tidak ditemukan kelainan pembukuan darah.
Sementara Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mengatakan pihaknya akan terus memonitor kondisi pasien.
Dan pemerintah Kota Solo juga telah menyiapkan sejumlah langkah untuk mengantisipasi kasus gagal ginjal akut.
Obat-obat yang pernah saya sebutkan kemarin tuh udah ditarik ya.
Dan juga dari pabriknya menarik sendiri juga.
Hati-hati ya. Upaya antisipasi atau deteksi dari Pemkot, Mas?
Yang jelas semua rumah sakit.
Kita monitor, terutama yang anak-anak ya.
Di bawah 5 tahun, 10 tahun kita monitor semua.
Jangan sampai nggak ketahuan. Tapi.
Sementara itu, juru bicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril menyarankan selama rentang waktu 2 minggu ini,
Masyarakat diharapkan tidak meminum obat berbentuk sirup.
Sampai penyelidikan terkait penyebab kasus penyakit gagal ginjal akut atipikal menemukan hasilnya.
Dalam 2 minggu ini selesai ya, mudah-mudahan ya.
Cuma dalam waktu ini.
Hati-hati dulu, tolong jangan dulu ya, gitu ya.
Kemudian orang-orang tua jangan cepat memberikan obat dulu, gitu ya.
Jadi kita saat ini adalah respon cepat secara massal ya.
Dan diharapkan apotek juga tidak menjual dulu.
Tapi udah ditarik sebetulnya ya.
Sebelumnya, obat sirop Praxion ditarik di pasaran karena diduga dikonsumsi oleh pasien meninggal akibat gagal ginjal akut atipikal.
Namun pada Rabu lalu, Badan Pengawas Obat dan Makanan menyatakan.
Obat sirop Praxion aman untuk digunakan.
Kesimpulan ini diperoleh berdasarkan hasil pengujian sampel yang dilakukan oleh BPOM terhadap 7 sampel Praxion dan bahan bakunya.
Tim Liputan CNN Indonesia.